Dan mama bisa melihat kondisinya dia udah mulai membaik, Al.
Terima kasih banyak ya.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
Bapak bisa merasakan.
Kamu mencintai Andin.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
Papa pamit ya.
Hati-hati di jalan.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kamu udah pesen taksinya, Pak?
Udah, sebentar lagi nyampe kok.
Tadi kamu bilang.
Al itu kan cinta sama Andin.
Tapi kalau bukan karena cinta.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
Dia bahkan tidak bergeming, tidak bergeser sedikit pun.
Dia nunggu dengan sabar.
Bahkan Al menangis untuk Andin.
Ya udah sepantasnya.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
Jelas-jelas yang sering bikin masalah itu Elsa.
senang banget ini
semencus ya pipisnya ya
Aduh, aduh, aduh, aduh.
Terima kasih ya sekali lagi ya.
Sama-sama, Bu. Saya juga senang bantuin Rena.
Yang salah bukan saya.
Aldebaran udah fitnah saya, Pak.
Jelasin kantor polisi.
Bukan saya yang salah, Pak.
Kira-kira Bu Rosa tahu nggak ya?
Soal laki-laki yang bermasalah dengan Aldebaran kemarin.
Dan yang jadi pertanyaan aku.
Roy itu siapanya Aldebaran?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
tidak ada apa apa
Very long story, Nino.
Ceritanya panjang sekali.
Jadi ada orang dari masa lalunya Aldebaran yang menyimpan dendam.
Andin diculik dan.
Jadinya seperti ini.
Kalau boleh tahu.
Apa hubungannya Aldebaran dengan Roy?
Kemarin tidak sengaja.
Saya nabrak seseorang.
Orang yang saya tabrak itu adalah penjahat.
karena dia ditangkap seorang perempuan
Sebelum ditangkap dia sempat teriak teriak, Bu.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
Hubungan apa dengan?
Aldebaran dan Roy.
Al pasti gak mau.
Mau foto.
Terima kasih, terima kasih, thank you.
Yes, kita menang.
ya udah mengerti juga
voc roland parade hebat kalau nggak terima keingetan
Masih nggak percaya, Nin.
Dari kemarin saya menangisi kamu.
Saya menangisi orang yang seharusnya saya sangat benci.
Gimana kondisi?
Kamu sekarang. Lebih baik. Aku bersyukur, Mas.
Aku masih bisa ngeliat wajah kamu lagi.
Lain kali jangan ngelakuin ini lagi ya.
Nurut kata suami.
Kalau nggak, saya akan benci sekali sama kamu.
Din.
Apa kemarin aku gak salah dengar?